Momentum perayaan Imlek ternyata menjadi pendulang rupiah bagi tangan-tangan kreatif di Rumah Batik Jember.
Bahkan karyanya yang dihasilkan ini sudah terjual hingga ke luar negeri seperti Taiwan dan juga Hong Kong.
Ya, informasi ini akan sekaligus menutup CNN Indonesia Today.
Saya Lady Malino, kami mengucapkan selamat Hari Raya Imlek.
Gongsi Facoy 2569, selamat berakhir pekan dan Ya, sampai jumpa.
Pesanan batik dengan motif perayaan Imlek terus membanjiri salah satu rumah batik di Kelurahan Wirolegi, Jember, Jawa Timur.
Khusus pada pergantian Tahun Baru Cina ini, rumah batik mengambil tema Imlek untuk bisa merebut pasar.
Motif batik nuansa Imlek itu seperti lukisan Dewi Kwan Im.
Desain ini sukses di mancanegara seperti Taiwan dan Hong Kong.
Kebanyakan emang pelanggan kita, dan dengan nuansa Imlek ini kita ambil momen Imlek.
Dan kita udah siapin ada.
Tiga atau empat motif Imlek yang siap untuk dikirim ke Taiwan dan Hong Kong.
Kebetulan tidak hanya nuansa Imlek aja yang kita kirim.
Kita juga ada motif samurai juga sih sebenarnya.
Dan kebetulan di sini kita ngambilnya secara global aja.
Jadi tidak hanya dengan kimono-kimono ala-ala Cina.
Tapi kita juga ada samurainya juga, ada bunga-bunga sakura yang.
Selain etnis Tionghoa yang menggemari batik bernuansa Imlek ini,
Pembeli juga banyak dari kalangan perusahaan.
Ini untuk keperluan Imlek.
Tapi untuk karyawan kita juga banyak karyawan.
Ini yang dipilih ini batik apa? Batik Imlek atau gimana?
Untuk sementara kita untuk karyawan ya, Imlek yang.
Karena kita juga ini mau ke Kelteng ini.
Kalau menurut Anda?
Batik bertema.
Imlek ini bagaimana.
Kalau bertema Imlek, kita setiap tahun sih.
Batik di tempat ini juga membuat motif samurai dengan bunga sakura sebagai pelengkapnya.
Agar batik ini juga bisa diterima di negara Jepang yang kini menjadi bidikan baru industri ini.
Saiful Kusmandani, Jember.